Tim dokter Rumah Sakit Polri Kramat Jati mendatangi kediaman Sultan Al-Fatih di perumahan Bintaro Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Kunjungan sebagai respon atas surat Sultan kepada Presiden Jokowi.
Sultan dijadwalkan menjalani pemeriksaan saluran pernafasan serta saluran makan dan minum. Oke, siap.
Tim dokter juga memeriksa gizi untuk mengembalikan berat badan Sultan yang menurun drastis.
Sultan akan dipantau dokter secara intens. Sementara ini yang tadi saya dengar dari Pak Kapusdokkes, Pak Jenderal Asep, itu disampaikan bahwa akan fokus di
Fokus Polri. Sementara untuk pengobatan di bagian tenggorokannya pastinya akan koordinasi dengan Dr. Ezi yang dari RSCM.
7 bulan lalu, Sultan tersangkut kabel optik yang menjuntai di Jalan Raya Antasari, Jakarta Selatan.
Ia mengalami kerusakan di bagian leher, urat nadi utama, hingga paru-paru yang tidak mengembang.
Sultan juga tak bisa lagi berbicara.
Buntut kasus yang menimpa Sultan, penataan kabel di kawasan Jakarta menjadi sorotan.
Salah satunya di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan.
Di belakang saya terlihat kabel yang cukup semrawut menjuntai sampai ke bawah.
Ini sekitar mungkin 4 meter yang terendahnya kalau yang ada di belakang saya.
Kalau misalnya ada mobil besar, mobil truk ataupun juga mobil box yang dengan ukuran besar melewati jalan ini.
Ini pastinya akan tersangkut di antara kabel-kabel tersebut.
Di atas saya ini tepat ada kabel yang menjuntai dan ini bisa terlihat ya.
Ini diikat, tali rafia ini bahkan bisa saya gapai.
Ini adalah tali rafia yang ditaruh atau diikatkan oleh warga di kabel ini untuk menyatukan kedua kabel ini.
Karena tadinya kabel ini tuh sudah menjuntai sampai ke bawah dan ini pastinya sangat membahayakan dan juga meresahkan warga.
Sejumlah warga menilai kabel-kabel tersebut tidak hanya merusak estetika.
Tetapi juga membahayakan warga.
Komplain nggak, Pak?
Komplain ke mana kita nggak tahu komplain.
Sedangkan pemasangan aja main pasang-pasang aja.
Mereka tidak memperkenalkan diri dari mana, dari perusahaan apa, memasang kabel ini.
Kan kita nggak bisa komplain kalau seperti itu.
Permasalahan kabel semraut ini sebenarnya sudah diatur dalam Peraturan Gubernur dan Daerah DKI Jakarta.
Sayangnya, hingga saat ini masih ditemukan penataan kabel yang berantakan.
Di jalanan dan perkampungan di ibu kota.
Terlebih lagi hingga memakan korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.